Indonesia menambah satu medali perunggu dari cabang renang indah yang berlangsung pada Jumat siang.
Dan tambahan medali ini disumbangkan oleh duet Anissa Ferry Trianti dan juga Claudia Megawati Suyanto.
Anissa dan Claudia berhasil menyisihkan pasangan Malaysia Chai Chia Yui dan juga Wong Mei Teng.
Dan untuk memperebutkan medali perunggu.
Sayangnya, Anissa dan Claudia yang mengoleksi 68,9 poin kalah jauh dari peraih medali emas.
Mia Yong Sing dan juga Debbie Soh Li Fei dari Singapura.
Mia dan Debbie mengoleksi 75,1 poin, sementara medali perak diraih wakil tuan rumah Gan Huawei dan Li Yinghui.